Bang, tidak lengkap rasanya jika tidak menyusuri sungai terpanjang di Sumatera, yaitu Sungai Musi.
Anita Mai akan menjelajahi lokasi wisata bersejarah di sepanjang Sungai Musi.
Dan merasakan sensasi makan di atas rumah makan terapung. Yuk, aku mau makan. Sebagai sungai yang terpanjang di Pulau
dan dari kota palembang yaitu jumat tanam pera
Menyaksikan ikon dari Kota Palembang, yaitu Jembatan Ampera. Sungai Musi telah digunakan sebagai jalur transportasi utama sejak zaman Sriwijaya.
Banyak tempat bersejarah di sepanjang sungai yang membelah kota Palembang menjadi dua bagian ini.
Tapi sebelum mengunjungi lokasi wisata bersejarah,
Saya akan mengisi.
Perut dengan sajian khas, yaitu pindang.
Menu favorit di sini adalah pindang kepala baung.
Kalau pesan ini datangnya akan satu paket bersama dengan sambal mangga.
Gurih kaldu ikannya sama bumbu-bumbunya itu seger banget.
Apalagi kalau kita makan pakai sambal mangga ini.
Selain menikmati makanan khas dari Palembang ini,
Kita menikmatinya dengan satu sensasi.
Karena kita berada di rumah makan terapung.
Jadi sambil makan agak sedikit goyang-goyang, pasti seru.
Dan kita bisa ngelihat juga Jembatan Ampera.
Makan di sepanjang Sungai Musi ini cukup unik.
Bentuknya seperti rumah terapung.
Rumah makan ini menjual berbagai olahan pindang.
Pindang ikan patin, dan berbagai hidangan lainnya.
Setelah perut kenyang, saatnya kita menjelajahi lokasi wisata sejarah.
Di sekitar Sungai Musi.
Tempat pertama yang saya kunjungi adalah Pulau Kemaro.
Keberadaan pulau ini berkaitan.
Dengan legenda rakyat tentang tenggelamnya sepasang kekasih di Sungai Musi.
Masyarakat membangun kelenteng di pulau ini sebagai pengingat legenda tersebut.
Ini dia salah satu tempat wisata bersejarah di sekitar Sungai Musi, Pulau Kemaro.
Bagus.
Tak jauh dari Pulau Kemaro terdapat sebuah perkampungan yang bersejarah bagi masyarakat Tionghoa.
Menempuh perjalanan sekitar 1 jam dengan kapal motor.
Kita akan sampai di Kampung Kepiting.
Dari namanya, kampung ini dulunya ditinggali.
Oleh seorang kapitan asal negeri Tiongkok yang termasyur di bumi Sriwijaya.
Serta berperan penting dalam perkembangan kota Palembang.
Rumah yang berusia ratusan tahun ini menyimpan sejarah yang penting bagi masyarakat Palembang.
Masyarakat setempat percaya jika Anda berdoa di kelenteng ini,
Hajat apa pun yang Anda inginkan akan dikabulkan.
Sejarah masuknya.
Etnis Tionghoa di Palembang berawal dari kehadiran sang kapitan yang bernama asli Chua Ki Chuan.
Pada masa Kesultanan Palembang Darussalam,
Hanya segelintir kaum pribumi dan Tionghoa yang diizinkan membangun rumah di daratan.
Salah satunya adalah Mayor Chua Ki Chuan.
Singkat cerita, Chua Ki Chuan kemudian menjadi kepala administrasi kependudukan bagi warga Tionghoa pertama.
Yang ditunjuk oleh pemerintah kolonial Belanda dengan sebutan Kapitan Chua Hamlin.
Dengan makin ramainya jalur perdagangan Tiongkok Indonesia melalui Sungai Musi,
Semakin banyak pula etnis Tionghoa yang berdiam di sepanjang Sungai Musi hingga kini.
Salah satu rumah milik sang kapitan difungsikan sebagai kantor dan rumah lainnya sebagai tempat tinggal.
Bagi keluarga Mulyadi Chua, rumah ini haruslah ditinggali keturunan asli sang kapitan.
Sebagai keturunan ke-14, Pak Mulyadi telah melakukan berbagai usaha agar rumah ini tetap pada bentuk aslinya.
Untuk umum mengenakan untuk sejarah.
Untuk rumah rumah ini adalah rumah peninggalan sejarah, mungkin dari orang Tionghoa keturunan ya.
Rumah dari kerajaan dari Ming sampai ke Qing, baru turun sampai ke saya.
Dengan bentuk bangunan yang masih asli, rumah ini sangat cantik jika dijadikan latar berfoto dengan pakaian daerah seperti ini.
Jangan lupa siapkan uang sebagai sumbangan untuk membantu menjaga kebersihan dan perawatan dari warisan budaya ini ya.